Ratusan pohon dengan berbagai ukuran dan jenis ini ditanam di area revitalisasi Monas, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Penanaman ini dilakukan Tata Ruang Kota Pemprov DKI Jakarta dan Unit Pelaksana Teknis Monas setelah pemberhentian proyek revitalisasi.
Kasubag Tata Usaha Monas, Endriati Feriani mengatakan nantinya sebanyak 573 pohon akan ditanam di kawasan yang menjadi proyek revitalisasi Monas.
Penanaman pohon ini kembali dilakukan untuk menghijaukan kembali area revitalisasi Monas.

Itu kapan, Bu, mulai ditanamkan?
Enggak, mulai akhir Januari.
Seperti diketahui, proyek revitalisasi Monas terpaksa dihentikan setelah adanya protes dari berbagai pihak.
Salah satunya penebangan pohon yang membuat Monas menjadi lebih gersang.
Akibatnya, pemerintah pusat bersama DPRD DKI Jakarta.
Yang melakukan peninjauan meminta Pemprov DKI Jakarta menghentikan proyek sementara.
Sampai menunggu adanya kajian dan persetujuan pemerintah pusat.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.